Kita ke informasi selanjutnya seputar dari gempa bumi, gempa dengan magnitudo 6,7 kembali mengguncang wilayah Nusa Tenggara Barat dan Nusa Tenggara Timur.
Gempa dirasakan di Kota Mataram hingga Denpasar, Bali.
Berdasarkan informasi dari situs resmi Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, gempa dilaporkan terjadi pada Jumat pukul 22.35 waktu Indonesia Barat.
Hasil analisis BMKG menunjukkan gempa terjadi dengan magnitudo 6,7 yang selanjutnya dilakukan pemutakhiran menjadi 6.
Gempa tercatat berlokasi di laut pada jarak 141 km arah barat laut Kota Labuan Bajo, Kabupaten Manggarai Barat, NTT.
Berdasarkan peta tingkat guncangan, gempa bumi dirasakan di Bima, Lombok Utara, Waingapu, Mataram hingga Kuta dan Denpasar, Bali.
Hingga saat ini belum ada laporan tentang kerusakan yang ditimbulkan oleh gempa tersebut.
Hasil pemodelan menunjukkan gempa tidak berpotensi tsunami.